Inilah video yang bersumber dari YouTube dengan nama akun Kawan Sejalan Hiburan terkait warga.
Dusun Parsean Taman Sari Probolinggo, Jawa Timur yang menghadang petugas gabungan dari Satgas.
COVID-19 untuk menjemput pasien COVID-19 pada Senin petang. Warga mengerumuni petugas yang
Di dalamnya ada anggota TNI dan Polri. Dalam video ini, warga meminta petugas untuk segera
Meninggalkan lokasi. Warga menolak tim Satgas COVID-19 Kecamatan Dringu menjemput warga yang
Terkonfirmasi positif COVID-19 berinisial A, ibu rumah tangga yang baru saja melahirkan.
Beberapa warga sempat menaruh kursi bambu ke tengah jalan raya jalur Pantura, Kecamatan Dringu.
Tidak mau mengambil resiko, akhirnya petugas meninggalkan tempat. Ini bukan penjemputan paksa.
Hanya ingin mengedukasi, memberikan arahan bahwa sebaiknya harus digeser karena ini menjadi.
Penularan nanti kalau ada di rumah, termasuk keluarganya. Menurut Koordinator Penegakan
Hukum Satgas COVID-19 Kabupaten Probolinggo, pihaknya terus memberikan edukasi tentang bahaya.
Virus corona dan akan tetap melakukan pendekatan secara persuasif kepada pasien. Jumlah pasien
Terkonfirmasi positif COVID-19 di Kabupaten Probolinggo mencapai 989 orang, sembuh 825 orang,
Dirawat 116 orang dan meninggal dunia 48 orang. Irsa Priyongko, Probolinggo, Jawa Timur.